Dengan keindahan alamiah, tanah Papua memiliki sejumlah objek wisata andalan.
Salah satunya adalah kawasan Danau Sentani yang merupakan danau terluas di Papua.
Dengan sejumlah pulau-pulau kecil yang bisa kita jelajahi dengan menggunakan perahu wisata.
Untuk Anda yang baru pertama kali ke tanah Papua, seperti saya nih,
Pasti langsung takjub lihat keindahan pemandangan alam di sini.
Dan salah satu spot wisata yang wajib Anda kunjungi adalah Danau Sentani.
Berada di bawah lereng pegunungan Cyclops, Danau Sentani merupakan danau terluas di Papua.
Dengan luas lebih dari 9.000 hektare.
Dan ada di ketinggian 75 meter dari permukaan laut.
Danau ini terbentang antara kota dan Kabupaten Jayapura.
Letak geografisnya yang juga dikelilingi perbukitan.
Membuat pemandangan di Danau Sentani ini sangatlah memanjakan mata.
Di Danau Sentani ini juga terdapat sekitar 21 buah pulau kecil yang menghiasi danau yang indah ini.
Dan menurut cerita, Sentani sendiri artinya di sini kami tinggal dengan damai.
Sesuai sih, siapa sih yang nggak berasa damai kalau ngelihat pemandangan seperti ini setiap harinya.
Untuk menikmati keindahan Danau Sentani,
Wisatawan dapat berkeliling menggunakan kapal wisata atau menyewa kapal cepat.
Bila menggunakan kapal cepat, siapkan dana sekitar 1 hingga 1,5 juta rupiah per kapal, tergantung jarak yang ingin ditempuh.
Iya, pertama kalinya ke Danau Sentani.
Kesannya bagus banget sih.
Soalnya kan dia di Jakarta kan nggak ada kayak beginian ya.
Jadi enak aja lihat hijau-hijauan, terus air, terus kan luas juga kan ternyata.
Sebelum pandemi COVID-19 melanda,
Event tahunan Festival Danau Sentani menjadi salah satu ikon pariwisata Papua.
Kini setelah pandemi mulai meredah,
Pemerintah Kabupaten Jayapura ingin kembali membangkitkan sektor pariwisata di Danau Sentani.
Kalau di Indonesia bagian barat atau Danau Toba yang menjadi perhatian serius.
Mungkin ini waktunya untuk Indonesia bagian timur dari Danau Sentani ini.
Dan kita bisa buat.
Indonesia akan menjadi apa ya, tempat untuk orang berkunjung dengan keunikan-keunikan daerah masing-masing.
Saat ini Danau Sentani termasuk dalam program penyelamatan 15 danau prioritas nasional yang ditetapkan pemerintah.
Karena tak hanya sebagai penyokong pariwisata, keberadaan danau-danau ini juga berfungsi sebagai penjaga keseimbangan ekologi.